Untuk mengetahui bagaimana persiapan debat perdana Pilgub Jawa Timur,
Kita bergabung bersama koresponden senior CNN Indonesia,
Alvito Denova Ginting, saya juga akan menjadi moderator.
Atau pemandu debat pada hari Selasa malam besok.
Selamat malam, Alvito.
Halo, selamat malam.
Ini kayaknya persiapannya juga sudah mulai dilakukan.
Satu persatu sudah mulai rampung digelar di sana.
Apa yang membuat debat perdana pemilihan Gubernur Jawa Timur besok
Ini akan menjadi acara yang menarik selain ini yang pertama ya buat Jawa Timur ya.
Baik, yang pertama kalau Fani tadi dan tim Connected sudah menyiapkan judul isu.
Atau topik soal ganti presiden 2019 yang mendulang polemik.
Maka di Jawa Timur itu 2019 juga pada akhirnya.
Tapi nanti pemilihannya 2018 harus ganti gubernur.
Karena memang gubernur yang ada sekarang.
Soekarwo sudah menjabat selama dua periode.
Karena itu sesuai dengan aturan perundangan harus diganti.
Nah, penggantinya ini juga sebenarnya adalah tokoh Jawa Timur yang bisa.
Yang juga bisa dikatakan tokoh nasional.
Yang satu pernah menjadi anggota DPR, aktivis mahasiswa.
Dan kemudian mendampingi Pak Dekarwo selama dua periode sebagai wakil gubernur.
Dan satunya lagi adalah tokoh nasional juga.
Mantan anggota DPR, mantan menteri, dan seterusnya.
Kofifa Indar Parawansa.
Didampingi oleh calon wakil juga yang tidak kalah pamornya.
Artinya ini merupakan daya tarik tersendiri.
Bukan hanya untuk Jawa Timur.
Tapi juga untuk masyarakat secara keseluruhan warga Indonesia.
Nah, untuk Jawa Timur sendiri kenapa menarik?
Karena di sinilah kemudian diuji apakah memang kedewasaan.
Politik warga Jawa Timur itu sudah sampai kepada taraf yang layak.
Hanya ada dua pasangan calon.
Dua pasangan calon ini selalu menimbulkan dikotomi yang sangat ekstrim.
Menuju satu polar di kiri dan satu polar di kanan.
Tapi berdasarkan pengalaman dan pengamatan kita selama ini di Jawa Timur.
Itu kecenderungannya lebih landai.
Walaupun tetap ada perdebatan soal program, visi dan misi.
Yang kemudian diuji dan lain sebagainya.
Kondisinya masih kondusif.
Apakah karena ini semuanya berakar pada suatu ormas Islam?
Yang bernama Nahdlatul Ulama.
Karena kita tahu bersama Gus Ipul dan Bukov adalah orang-orang NU.
Yang bisa dikatakan memiliki darah biru.
Tapi sekali lagi.
Jawa Timur adalah provinsi yang diperhitungkan di politik nasional.
Maka keterpilihan siapa pun di pilkada kali ini akan memberikan dampak.
Berdasarkan analisis para pengamat di 2019 kelak.
Karena itulah ini menjadi penting, Fani, dan tentu saja menarik.
Oke, terkait dengan konten materi yang akan dimasukkan dalam.
Debat perdana besok malam gitu.
Tadi juga menarik kalau kita lihat.
Biasanya kan KPU menggandengnya akademisi.
Tapi kali ini juga ada penggagas anti korupsi.
Mungkin bisa disampaikan lebih.
Lebih detail lagi, Alvito.
Ya. Nah, karena kesejahteraan itu terkait dengan bagaimana kita mengelola anggaran.
Dan pengalaman kita, Angga.
Anggaran yang disunat tidak turun ke bawah dan kemudian.
Tingkat kesejahteraannya menjadi terganggu.
Kira-kira cara berpikirnya seperti itu, Fani.
Jadi kalau misalnya kita petakan.
Panelis besok itu ada tiga yang berlatar belakang.
Akademisi dan satu orang berlatar belakang.
Ini untuk memberikan gambaran kepada publik bahwa.
Kesejahteraan yang dimaksud bukan hanya sekedar jargon.
Dan cita-cita muluk saja.
Kesejahteraan hanya bisa dicapai dengan penuntasan.
Pemberantasan korupsi sampai ke akar-akarnya.
Kurang lebih seperti itu yang akan.
Yang menjadi buah pikir KPU untuk kemudian menggagas debat pertama ini.
Bertopik kesejahteraan rakyat.
Dan ini sebenarnya juga menjadi perhatian buat Jawa Timur.
Karena tingkat kemiskinan masih tercatat cukup tinggi.
Begitu juga dengan hal-hal yang berkaitan dengan kesejahteraan.
Kira-kira seperti itu kalau misalnya kita bicara mengapa kemudian.
Ketika kita bicara kesra.
Ada panelis yang berlatar belakang penggerak anti korupsi.
Kira-kira begitu, Fani.
Oke, Alvito terakhir.
Anda sebagai moderator atau pemandu debat besok.
Sebagai moderator tentu bukan hal yang baru.
Karena waktu di Pilkada DKI juga Anda juga terjun sebagai moderator.
Walaupun ini memang belum dihelat ya.
Tapi ambience-nya akan seperti apa kalau misalnya mungkin Anda lihat?
Karena kan pasti struktur daerah juga beda.
Oke. Jadi kalau misalnya kita bicara sedikit tentang venue.
Kita ada di lokasi di mana venue ini.
Tempat ini akan dipakai sebagai tempat penyelenggaraan debat besok.
Kalau Anda saksikan di belakang saya.
Ini persiapan tengah dilakukan terus dikebut oleh kawan-kawan penyelenggara.
Sudah mulai dari malam kemarin disiapkan.
Kalau misalnya kita hitung angkanya mungkin sudah sampai ke taraf 80 persenan.
Nah, kembali lagi seperti Anda katakan.
Memang betul saya sudah.
Kalau besok terselenggara saya menjadi moderator.
Maka ini adalah kali ketiga saya memandu debat pilkada di Jawa Timur ini.
Dan yang menarik tentu saja adalah bahwa hanya ada dua pasangan calon.
Dan kemudian kondisinya dibayang-bayangi dengan apa yang terjadi di Jakarta.
Nah, kita sudah melihat pra debat kondisi tidak seriuh rendah.
DKI Jakarta tidak ada isu-isu yang memecah secara ekstrim calon pemilih.
Yang mendukung dua pasangan calon ini.
Yang tentu saja yang paling klasik untuk diperhatikan esok adalah.
Bagaimana kemudian kita mengelola euforia dari pendukung.
Kalau misalnya Anda lihat struktur dari kursi.
Yang ada di hadirin ini nanti.
Di depan ada kursi untuk VIP dan ini dibagi tiga baris.
Baris ini untuk paslon dan baris sebelah sana juga diisi paslon. Pas.
Pendukung pasangan calon.
Di tengahnya ini undangan untuk mengantisipasi jika terlalu dekat.
Dan kemudian ada provokasi bisa menimbulkan hal-hal yang tidak diinginkan.
Seperti itulah kemudian kami melakukan persiapan, walaupun sekali lagi dikatakan.
Hingga sejauh ini Jawa Timur kondusif dalam konteks persiapan menjelang pilkada.
Tapi hal-hal yang harus diantisipasi akan tetap kita antisipasi.
Kira-kira begitu, Fani.
Baik, kita akan lihat bagaimana besok pukul 19 waktu Indonesia Barat ya.
Terima kasih sekali lagi Alvito Denova Ginting.
Koresponden senior CNN Indonesia dari Surabaya, Jawa Timur.